1. Menyatakan terdakwa Heru Prasetyo alias Putra Dewa bin Imbu Cahyono terbukti.
Secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan.
Berencana. Dua, menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana mati.

Dari tim penasihat hukum akan berunding dulu dengan saudara terdakwa.
Dan tadi juga sudah dibacakan langsung dan secara daring ya.
Dan terdakwa mendengar langsung sendiri apa yang sudah diputuskan oleh hakim.
Dan pilihannya adalah menerima, banding, ataupun pikir-pikir.